Kian Santang, cepat cabut pedang Zulfikarmu dan serahkan darah sucimu.
Aku tahu hanya pedang Zulfikar yang mampu melukaimu.
Jangan, putraku, jangan.
Putraku, nak. Putraku.
Coba-coba, Atau aku akan membunuhmu.
Cepat serahkan darah sucimu.
Kalau tidak, aku akan membunuh ibundamu.
Jangan, jangan turuti apa katanya.
Jangan, pergi kamu dari sini, selamatkan dirimu.
Tidak, Ibunda. Aku tidak mau meninggalkan Ibunda.
Pergi, Ibunda bilang pergi, selamatkan dirimu, nak.
Aku mohon, lepaskan ibundaku.
Lepaskan ibundaku.
Jangan hinakan dirimu bersimpuh di depan orang seperti dia.
Menghinakan diriku sendiri.
Tidak.
Putraku.
untuk ibu dami

Kau tidak perlu khawatir anakmu mati.
Karena aku tidak membutuhkan seluruh darahnya.
Aku hanya memerlukannya.

tidak putraku pergi dari sini pergi
Benarkah hanya tetes darah yang pertama?
Kalau begitu, aku akan memberikannya sekarang juga.
Menyempurnakan ilmu kanuragan.
Haruslah aku yang mendapatkannya.
Aku harus tetap waspada.
Saat terbuka celah sedikit pun.
Aku harus menyambarnya.
Hanya dengan mendapatkan setetes pertama dari Kian Santang.
Maka ilmu kanuragan seseorang akan sempurna.
Baiklah, aku yang harus bisa mendapatkannya.
Tapi tidak ada senjata yang bisa melukai Kian Santang.
Jadi darah itu tidak akan keluar kecuali atas keinginan Kian Santang sendiri.
Aku harus menunggu saat yang tepat.
Kian Santang, cepat cabut pedang Zulfikarmu dan serahkan darah sucimu.
Hanya pedang Sulfikar yang mampu melukaimu.
Jangan, putraku, jangan.
Kau ingin main-main denganku, Kian Santang?
Tenaga dalamku belum cukup untuk mengeluarkan pedang Zulfikar.
Baiklah, aku akan memberikan tenaga dalam.
Apa yang terjadi?
Mengapa Rai Kian Santang?
Ingin mencelakai dirinya sendiri.
Wah, ini mah sudah tidak aman.
Kalau.
kita mesti menunggu
Kita mesti menolongnya.
Ke mana ya?
Aduh, nggak tahu atuh. Waduh. Hah? Aduh.
Terima kasih, putriku.
Tapi bagaimana dengan Raimu Kian Santang?
Ibunda harus menyelamatkannya.
Ibunda, tunggu Ibunda.
Sebaiknya sekarang Ibunda pulihkan tenaga Ibunda dulu.
Tapi Rai dan Rakamu, nak.
Mereka sedang dalam bahaya.
Raka Walang Sungsang dan Rai Kian Santang.
Mereka pasti akan baik-baik saja.
Raka dan Rai bisa mengatasi mereka, Ibunda.
Bagaimana ibunda bisa tenang, Nak?
Mereka semua dalam bahaya.
Iya, Ibunda, aku mengerti.
Sebaiknya kita doakan saja mereka.
Semoga Raka dan Rai mereka bisa selamat.
Sebaiknya Ibunda pulihkan tenaga Ibunda.
Aku akan menyalurkan hawa murniku.
re tentang kinty raksasa
Aku
nah memang itu
Aku akan menang.
Astagfirullahaladzim. Sepertinya Kian Santang.
Tidak akan mengejar kita sampai.
Aku belum pernah melihat pedang sehebat.

Sepertinya mereka berdua bisa kumanfaatkan untuk membunuh Kian Santang.
Aku adalah Prabu Surawisesa, penguasa kerajaan Pajajaran.
Aku sudah melihat sendiri tujuan kalian untuk menyiapkan Kian Santang.
Adalah untuk mendapatkan darah murni.
Tujuanku tidak sama dengan kalian.
Aku memiliki masalah lain dengan.
Musuh kita sama.
Bagaimana jika kita bekerja sama?
Kerjasama bagaimana, Gusti Prabu?
Kalian membantuku untuk melenyapkan.
Akan kubantu kalian untuk mendapatkan darah.
Bahkan untuk mempermudah tujuan kita.
Akan kuangkat kalian menjadi punggawa Pajajaran.
Kalian akan memiliki kekuasaan untuk mendapatkannya dan menghabisinya.
Aku memerlukan darah Kian Santang.
Bahkan jika harus menjadi
Punggawa di Pajajaran.
Menjadi punggawa istana.
Aku bisa mencari Kian Santang dengan mudah.
Aku akan mengambil kesempatan ini.
Kita kembali ke istana Pajajaran.
Alhamdulillah kalian selamat, Nak.
Alhamdulillahirabbil.
Tidak ada yang lebih membahagiakan bagi seorang ibu.
Selain melihat kalian semua berkumpul di sini.
Putra putri ibunda.
Ini semua terjadi karena kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Juga doa ibunda yang selalu menyertai kami semua.
Betapa bahagianya kita bisa berkumpul di sini.
Dan akan semakin lengkap kebahagiaan itu.
Jika Ayahanda Prabu pun berada di sini, Ibunda.
Ibunda takut ayahandamu akan celaka.
Kami pun sangat mencemaskan keberadaan ayahanda, Ibunda.
Semuanya tenang dulu.
Insya Allah besok aku akan berusaha sekuat mungkin.
Untuk mencari tahu tentang keadaan Ayahanda Prabu Siliwangi.